Semoga Mbak Aini dan juga keluarga.
Hingga Jumat pukul 5 pagi saja,
Tidak disertai dengan aksi aksi nyata di lapangan.
Sama tim yang sebelumnya juga mungkin gimana ya?
Bawa semuanya dari Indonesia, kita bisa nemu di sini gitu.
Karena kita tahu bahwa jenis virus yang baru juga menyerang anak usia sekolah.
Kalau misalnya betul yang Rifana bilang.
Mereka berada dalam satu ruangan.